Himpunan Dokter Forensik Indonesia.
Jadi setiap dokter spesialis itu ada perhimpunannya.
Dan perhimpunan ini sudah juga memilih.
Salah satunya adalah dokter TNI.
Dan kalau nggak salah orangnya juga sudah saya hadirkan di sini.
Karena saya ingin memastikan Anda akan terlibat digabung dalam satu tim.
Di bawah kepemimpinan Perhimpunan Dokter Forensik Indonesia.
Saya akan menitipkan pesan bahwa jaga kredibilitas kita.
Jaga integritas, dan seterusnya.
Jadi bukan saya yang kemudian menawarkan, Mbak ya.
Kan saya dengar ada keinginan.
Apakah dari tim pembela hukum.
Atau dari pihak Polri.
Yang jelas kami siap.
Kami siap karena memang kami punya sumber daya manusianya.
Kami juga punya rumah sakitnya seandainya diperlukan.
Dan ternyata salah satu dokter kami, forensik kami memang dipilih.
Oleh perhimpunan tadi.
Jadi perhimpunan ini kan yang juga isinya adalah mereka-mereka yang kompeten, senior.
Menjaga kode etik dan seterusnya, kualitas.